Kita beralih ke informasi selanjutnya, di mana sebuah angkutan kota di Tangerang, Banten terjun ke sungai saat melarikan diri dari tabrak lari sepeda motor.
Iya, akibatnya seorang penumpang angkutan kota itu tewas.
Angkutan kota dengan satu penumpang itu terjun ke Sungai Kresek sedalam 5 meter, tepatnya di Jalan Raya Kronjo, Kamis sore.
Sesaat sebelum terjun, angkutan kota itu menabrak dua pengendara motor.
Satu penumpang yang tewas bernama Tabrani.
Sedang seorang penumpang lain, pengemudi bernama Nahudi dan seorang pengendara sepeda motor terluka parah.
Nabrak motor. Terus ya si korban yang motornya mah mental ke sawah. Nah si angkot ini oleng, lost control, terus nabrak ini nih, nabrak jembatan. Nah mungkin karena emang angkot sini sering cepet juga ya, sering balapan, jadi ya nyampe sini, nyampe nyebur kayak ini. Bang, itu dia mau lari atau gimana mobilnya? Nggak tahu ya, mungkin lebih pengen lari sih kayak.